Kendala kali ini datang dari Uni Eropa yang memberlakukan undang-undang baru mengenai deforestasi atau alih guna fungsi hutan.
Benar, biasanya sih nggak sampai.
Tidak jarang, Eka terpaksa menutup fitur pemesanan di akun marketplace-nya karena kehabisan stok.
Tangan mereka terampil loh menyaring serat kayu arennya.
Tadi kalau misalnya dari statement gue sih sebenarnya udah kelihatan ya. 3 tim pertama itu mungkin tidak akan mengejutkan.
Disusun oleh Zoe Thomaidou dan dibawakan.
Amerika berbeda dengan publik Amerika.
Itu bagian dari upaya kita meningkatkan kesehatan saluran nafas.
Ada yang menjual barang atau makanan-makanan yang sudah kering seperti kue dan lain sebagainya.
Dari tahun ke tahun itu kami pihak keluarga itu sudah berusaha mencari juga.